Anda kembali bersama kami di Breaking News CNN Indonesia.
Dan ini memang terkait dengan bom yang terjadi beberapa waktu lalu di Surabaya, Jawa Timur.
Dan kita dengarkan kembali bagaimana Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Polda Jatim maksud kami terkait dengan bom yang terjadi di Surabaya ini.
Berduka ya, di tengah-tengah bahwa kedamaian rakyat Indonesia ada yang kejadian di Nugel dan kemudian di Gereja Santa Maria.
Kami lihat bahwa kejadian ini terjadi upaya bunuh diri.
Jadi yang sudah diidentifikasi meninggal dunia di TKP 1.
Kemudian di rumah sakit satu.
Luka-luka anggota polisi yang sedang berjaga.
Dan kemudian ada masyarakat yang luka 13.
Jadi sehingga di rumah sakit masih dirawat ada 13 orang, termasuk anggota polisi.